Buat mama pakai. Ada ini juga, Ma.
Ini tabungan Boy dan ATM-nya juga.
Isinya sekitar 30 jutaan lah, Ma.
Jadi kalau mama mau pakai, nih, mama pegang aja.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Uang 10 juta.
Tabungan mama disuruh tarik uang 30 juta.
Ya ampun, kasihan banget sih Reva.
Ya, Re, jangan.
Oh, nggak usah, Tante.
Makasih.
oh gak usah tante makasih
Ma.
Jadi maksud dan tujuan kita berkumpul bersama hari ini berempat.
Supaya kita teh memikirkan fitur.
Sudah sepakat untuk membatalkan niat baik kita, niat suci.
Dan mengharapkan hubungan kalian berjalan lagi.
Ya, kalian titi hubungan kalian lagi.
Mamaku udah terlalu lama sakit, Bah.
Udah terlalu lama sakit hatinya.
Dan aku yakin, Bah.
Mama bakal bisa hidup bahagia cuma sama Abah.
Gak usah khawatirin Neng lagi.
Lagian Neng juga udah lupain perasaan Neng sama Mondi kok, Bah.
Neng udah siap buat hidup ke depannya bareng-bareng sama Mondi, tapi sebagai adik dan kakak.
Raya, kamu jangan ngebohongin perasaan kamu sendiri.
Tante ngerti kok. Kalau kamu itu sayang sekali sama Mondi.
Begitu juga sebaliknya.
Kalian gak usah mengorbankan perasaan masing-masing.
Kami sebagai orang tua juga nggak bahagia kok.
Dengan cara seperti ini.
Pokoknya keputusan Abah.
Dan mamahnya Mondi itu sudah bulat.
Tidak bisa diganggu gugat.
Harus balikan lagi.
Karena kita sudah memutuskan untuk putus.
Kamu teh mau melawan Mitoha?
Orang tua tuh akan bahagia.
Kalau melihat kalian bahagia.
Yuk, pacaran. Ya. Mama juga setuju.
Emang perlu gue tunjukin?
Gue kan pengen belajar dari kalian berdua.
Udah lah, Nar, lo tunjukin sama mereka kalau lo tuh jago.
Biar mereka puas.
Ya, ntar gue tunjukin.
Tapi lo belajarnya sama Tina aja ya.
Soalnya gue sekarang.
Lagi rada sibuk nyari kampus.
Tuh, karena gue mau pindah kampus dari Aussie ke sini.
Gue belum tau juga sih.
Lo gerak cepet juga ya, Nar.
Gue juga nanya sama temen kita Tara, tau gak lo?
Udah, nanya doang kok.
Ah, tapi tuh bisa aja deket.
Walaupun lo gak sekampus sama doi.
Ya belum tentu juga.
Kali gue sekampus sama dia.
Enggak, enggak.
Bercanda doang, Nar.
Lo tadi mau ngasih nunjuk freestyle-nya.
Kasih tunjuk dong.
Iya, gue tunjukin deh.
Go Kinar.
Ah, Tristan!

Mit.
Gimana sih?
Jangan pernah kayak gitu lagi ya.
Bercanda lo semua tuh gak asik, tau gak?
Kalau gue kenapa-napa gimana?
Mita, lo kenapa sih?
Lu jangan kayak gitu kalau bercanda.
Bahaya tau gak?
Dih, ya dianya aja sok.
Nih, giliran gue teriakin Tristan aja.
Ya nggak usah kayak gitu kali.
Mama lagi mikirin apa sih?
Ah, Mama mikirin pekerjaan Mama.
Tadi mama dapet klien tuh.
Aduh ya Allah.
Boy gak boleh tahu kalau aku lagi mikirin mau ngejual apa lagi.
Kasian banget ya mama gue.
Pasti dia lagi mikirin soal utangnya.
Mama kan biasanya ceria.
Kenapa jadi suntuk gini ya?
terus apa namanya
mama juga kayak gini
Ini juga, Ma.
Ini tabungan Boy dan ATM-nya juga.
Isinya sekitar 30 jutaan lah, Ma.
Jadi kalau mama mau pakai.
Mama pegang aja.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Uang 10 juta.
Tabungan mama disuruh tarik.
Uang 30 juta.
Ini tuh buat apa, Boy?
Ya buat bayar utangnya Adriana lah, Ma.
Itu tentang Adriana itu adalah tanggung jawab mama.
Jadi biar mama aja.
Ini buat mama ya.
Boy mau bantuin mama.
Ya mungkin duitnya nggak seberapa, Ma.
Ma, Adriana itu bukan masalah mama.
Tapi masalah Boy.
Kalau Boy gak kenal sama Adriana.
Tunggu dulu, kok jadi mama kepikiran.
Kamu kok tabungannya banyak juga ya, Boy?
Jangan-jangan anak macan itu gak pernah jajan ya?
Cuman duit ini kan Boy tabung dari.
Sama yang terakhir kontes cocok.
Ini kan uang tabungan kamu semua ini kan.
Kamu kumpulinnya susah banget kan?
Kamu simpen dikit dikit kan?
Enggak, ini punya kamu. Semuanya.